Kalau naik motor listrik udah pasti nggak berisik. Tapi gimana ya pendapat masyarakat soal motor listrik?
Mbak, mau ke mana? Jangan dibawa kabur.
Boleh, asal dibayar dulu ya, Mbak.
Kalau menurut saya sih motor listrik, kalau menurut saya mungkin di nggak lama lagi sih bakal gantiin motor bensin sih Mbak, yang bertenaga mesin ya.
Cuma kalau motor listrik kan nggak tahu spare partnya gantinya gimana. Terus kalau baterainya soak lah, baterainya kembung misalkan.
Cuma yang dikhawatirkan tuh ketika adanya banjir kali ya, takut nanti ada konslet-konslet atau apa gitu.
Mengurangi polusi sih ya, dampaknya lebih besar khususnya di Jakarta ini.
Pelan-pelan Pak Sopir.
Aduh, udah tahu dong kalau akhir-akhir ini kualitas udara di ibu kota dan sekitarnya masuk kategori buruk, bahkan berbahaya bagi pernafasan.
Sepeda Nabi Adam.
Selain menggunakan transportasi umum, beralih menggunakan kendaraan atau motor listrik dinilai dapat menjadi salah satu solusinya.
Gak hanya lebih ramah lingkungan,
Motor listrik juga punya sejumlah kelebihan lainnya.
Pemerintah mendukung penuh industri motor listrik di dalam negeri, salah satunya dengan insentif pembelian motor listrik.
Nilai bantuan yang diberikan sebesar 7 juta rupiah per unit dan berlaku selama 2 tahun.
Yakni 2023 dan 2024 dengan sejumlah persyaratan.
Bantuan ini berlaku bagi motor listrik baru maupun motor konversi.

Masyarakat bisa mengikuti program konversi motor listrik dengan mengunjungi situs Direktorat Jenderal Energi Baru Terbarukan dan Konversi yang merupakan bagian dari Kementerian ESDM di sini nih.
Jadi, kapan nih mau beralih? Asik loh naik motor listrik.